Dulu, jika mendengar kawasan Serpong, yang pertama terbayangkan adalah tempat yang nun jauh di salah satu sudut Provinsi Banten.
Lokasi yang jauh dari mana-mana.
Namun saat ini orang-orang mengenal Serpong sebagai kawasan elit.
Terbayang langsung kawasan huniannya yakni Bumi Serpong Damai atau BSD City.
Kota ini merupakan salah satu kota terencana terbesar di Indonesia yang terletak di Kabupaten Tangerang Selatan.
Layaknya kota maju pada umumnya,
Sudah tidak ada lagi kabel-kabel listrik yang menjuntai bergelantungan sehingga menambah kesan rapi kawasan ini.
Sudah puas lihat-lihat kawasan huniannya?
Kami ajak Anda untuk melihat sisi lain dari kota BSD.
Tembok ini menjadi pemisah antara BSD dan kampung sekitarnya.
Hanya terbatas satu tembok, tapi menjadi pembatas tegas yang membedakan kehidupan langit dan bumi antara kehidupan warga BSD.

Kampung Babakan ini berada persis di samping BSD City.
Kampung ini merupakan salah satu kampung yang masih otentik di tengah-tengah kemodernan kota BSD.
Rata-rata mereka yang tinggal di sini adalah generasi penerus.
Dari orang-orang yang dulu menjual tanahnya ke pengelola BSD City.
Salah satunya adalah orang tua Haji Acing.
Dirinya masih ingat betul dulunya kawasan BSD merupakan hutan karet milik PT Perkebunan Nusantara atau PTPN dan warga sekitar.
Sehingga pekerjaan utama warga sekitar kala itu adalah petani karet.
Ya emang seluas dari Periang, Kampung Periang tuh.
Sampai ke Cilenggang.
Ke Serpong mah nggak ada, cuma sampai Cilenggang itu.
Sebuah jalan tol lah.
Dari jalan tol ke sini.
Ya, kebun karet mah habis.
Termasuk punya-punya masyarakat juga.
RT saya juga udah hilang 2 RT.
Sejumlah warga sekitar yang masih
Sempat menyaksikan Serpong dikelilingi hutan karet pun tidak menyangka kawasan Serpong bisa seperti sekarang.
Nggak ada apa-apa.
Nggak nyangka sama sekali.
Waktu dulu saya 96 itu kan teman-teman di Jakarta semua tuh kayak yang terpojokkan gitu.
Mau jalan ke Jakarta juga jauh, susah gitu kan.
Tapi sekarang aksesnya luar biasa sih.
Saya masih kecil ya, masih SD.
Jadi kayak hutan.
Sepi gitu.
Jadi ke mana-mana tuh susah, jauh, karena angkot juga 1 jam sekali tuh baru ada angkot.
Selain Kampung Babakan, hal lain yang tidak terjamah kemodernan di BSD adalah tempat bersejarah Rumah Lengkong.
Lokasi di sisi lapangan golf BSD, rumah lengkong ini tercatat sebagai salah satu benda cagar budaya di Tangerang Selatan.
Rumah ini dulunya merupakan markas tentara Jepang.
Sekaligus tempat gugurnya pahlawan nasional Mayor Daan Mogot.
Menurut Koramil Serpong, hingga kini semua bagian dari rumah ini masih otentik, belum ada bagian yang diganti.
Ada lagi nih satu bagian dari BSD yang masuk otentik.
Rumah Makan Lestari.
Fresh ini sudah berdiri selama hampir 30 tahun.
Dulunya, rumah makan yang berdiri sejak 1995 ini merupakan warung Tegal.
Namun seiring dengan bertambahnya pelanggan, warteg ini berekspansi menjadi rumah makan.
Namun, menu yang ditawarkan masih sama dengan menu warung Tegal pada umumnya.
Hanya saja ada tambahan makanan khas Surabaya seperti rawon dan soto Surabaya.
Setiap jam makan.
Siang, warteg ini menjadi salah satu tempat pilihan makan bagi karyawan di sekitar BSD.
Warteg saat ini dijalankan oleh generasi kedua.
Menurut pemilik warteg, usahanya ini beromset bersih sekitar 7 juta per hari.
Banyak cerita dari selatan Tangerang ini.
Namun waktu memang tidak bisa dihentikan.
Perubahan demi perubahan akan terus mengikuti.
Menyesuaikan dengan masanya.
Manusia harusnya ikut berevolusi dan terus berinovasi agar tidak tertinggal dan tertampar kenyataan. Suci Bancin, Probokus Hartoyo, Nabil.